Anggota Komisi 2 DPR fraksi Demokrat Wahyu Sanjaya mengusulkan agar DPR dipindahkan paling terakhir ke IKN.
Wahyu menyebut pemerintah lebih penting untuk diprioritaskan berkantor di IKN.
Bangunan yang akan dikerjakan segera.
Karena itulah saya secara pribadi mengusulkan kalau bisa gedung DPR itu yang terakhir sekali saja.
Ketua. Pembangunannya.
Karena kan kita melihat bahwasanya.
Prioritas yang dibutuhkan oleh pemerintah untuk membangun ibu kota negara itu sedemikian masif dan sedemikian besar.
Jadi kita harus mengalah, memberikan skala prioritas terlebih dahulu kepada pemerintah.
Mungkin setelah seluruhnya selesai, ya barulah kitalah yang terakhir.
Kalau perlu yang paling pojok dan paling kecil pun tidak masalah, tetapi terakhir sekali saja, Ketua.